Saya mau numpang duduk, boleh Pak Haji?
Ini bapak tengah bawa kunci mau masuk rumah susah.
Lu sih, Im. Lah, kok gua?
Makasih, Mas Pur.
Mau ketemu teman, sekalian buka bersama bareng.
mari mas pur
Tis, bapak gue nyuruh gue mudik tahun ini.
Ya tinggal mudik atuh Pur.
Tinggal cari tiket, terus pulang.
Ini bukan cuma masalah pulang, Tis.
Ini masalah duit.
Kalau gue mudik, gue harus mikirin ongkos gue pulang pergi.
Mikirin oleh-oleh, mikirin THR, angpau pas Lebaran.
Belum lagi gue harus ninggalin duit ke orang tua.
Sebelum gue balik ke Jakarta.
Berapa banyak duit yang harus gue kumpulin.
Kenapa jadi saya yang harus mikir, Pur?
Kan yang mau mudik kamu.
Itu tadi cuma istilah, Tis.
Gue gak nyuruh lu bener-bener mikir.
Kalau capek mah istirahat.
Itu juga istilah.
Gue lagi galau, Man.
Puasa kan cuma sebulan.
Bentar lagi habis lebaran lu juga bisa dagang lagi biasa kayak di kaki lima.
Tapi gue jadi kagak enak.
Gue jadi nganggur.
Dan sekarang gue cuma ngandelin penghasilan bini gue.
Bantuin emaknya ojak bikin kue.
Emangnya udah pernah ke rumahnya Emput?
Kalau belum, ngapain ke sana?
Daripada kita nyasar, mendingan pulang aja, Nyak.
Nyak udah di taksi nih.
Lo ngasih tahu ancar-ancar rumah lu.
Sebenarnya gue lagi galau juga nih.
Lo galau kenapa?
Orang masih banyak yang nyari.
Ini bukan soal dagangan, Det.
Soal pernikahan gue sama Tini.
Gue takut tabungan gue kagak cukup, Det.
Lu udah hitung belum?
Sedetil-detilnya buat pengeluaran lo.
Bismillah aja dah.
Nanti kalau kurang-kurang dikit.
Pasti ada jalan keluarnya.
Mas Tisna, Mas Pur.
Tadi ada beli koran nggak?
Kan kamunya nggak ada.
Ya orangnya langsung pergi lagi atuh.
Terus uangnya ambil.
Saya kan nggak tahu harganya, Cimot.
Harganya tuh ada di korannya, Kang.
Kenapa jadi kamu yang sewot?
Kan kamu yang ninggalin lapak kamu.
Emangnya saya anak buah kamu?
Kita mainin di situ aja tuh.
Udah sini aja.
Iya.
Udah lah.
Hah?
Duh.
udah sini aja
iya udah lah
Apa?
Udah dibawa aja dah.
gak mau lo begini
Ngawur begini.
Walah, Mbak Tini.
Oh, jemput di Gang Senggol sekarang.
Ya, curang lo. Apanya yang curang sih? Kan lu lihat sendiri gue jalan gimana. Tadi kudanya.
Di sini. Kenapa saya sekarang di sini? Mana gua tahu, kudanya sendiri kali yang loncat ke
Situ. Loncat apaan? Emang kuda kawin sama kodok? Ah, curang-curang aja.
waktu terlebih longsor
Ya Pak Ji. Makasih, saya lagi puasa, Ji. Iya, maksud gua lu mampir beli kolak kek.
Beli gorengan gua kek. Lu kenapa? Emang saya kenapa gitu, Ji? Muka lu kayak orang kesel. Saya
Cepet banget ke pasarnya. Tadi pagi ini udah ke pasar, ada yang kelupaan, jadi balik lagi deh. Walah.
Kagak, Pak Haji. Iya, kenapa? Sakit? Bubur kacang hijau sepi, Pak Haji. Kagak.
Yang beli. Iya. Oh, lu jadi kemarin mau duduk apa mau beli kolak?
Saya mau numpang duduk, boleh Pak Haji? Iya. Kalau buat lu sih boleh, boleh.

Ini bapak tengah bawa kunci mau masuk rumah susah.